Saudara, saatnya kita memiliki 5 informasi pilihan yang tentunya sangat menarik untuk Anda.
Simak kita lihat yang pertama, Saudara.
Saudara, seorang bocah di Kabupaten Tapanuli Tengah, Sumatera Utara.
Dianiaya oleh tantenya hingga dimasukkan ke dalam karung.
Kini pelaku mendekam di penjara untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Bocah berusia 8 tahun ini awalnya terlihat membawa sejumlah barang keluar dari rumah.
Namun tiba-tiba teriakan sang bocah terdengar oleh para tetangga.
Dan merekam dugaan penyiksaan yang dilakukan tantenya.
Bahkan, sang tante tega memasukkan bocah perempuan itu ke dalam karung.
Dan membawanya ke area belakang rumah.
Rekaman video amatir ini pun viral di media sosial hingga polisi bergerak menangkap pelaku.
Hingga kini polisi masih memeriksa motif perbuatan pelaku.
Yang diduga melakukan kekerasan terhadap keponakannya.
Dia adalah tantenya yang selama
Satu tahun ini mengurus dititipi oleh ibunya.
Di mana orang tua atau ayah daripada anak ini telah meninggal dunia 1 tahun yang lalu.
Pelaku kini diancam pasal tentang perlindungan anak.
Sementara korban dalam kondisi sehat dan dalam pengawasan instansi terkait.
Ferry Irawan, Kompas TV, Medan, Sumatera Utara.